Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Rencana DPR dan pemerintah untuk segera mengesahkan.
Rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP di Paripurna.
Dikecam oleh koalisi masyarakat sipil.
Terdapat beberapa pasal kontroversial.
Yang berpotensi mengancam kebebasan berekspresi.
Dan kemunduran demokrasi.
Meskipun diwarnai penolakan RKUHP.
Selangkah lagi akan disahkan.
Malam ini kita akan membahasnya.
Dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu.
Sebelah kanan saya ada Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Selamat malam, Prof Edi.
Oke, ada anggota Komisi 3 DPR RI.
Pak Arsul Sani, selamat malam Pak Arsul.
saat malam assalamualaikum
Udah lama kita nggak ketemu, terima kasih.
Sudah mau datang ke sini. Siap.
Ada Ketua YLBHI Muhammad Isnur.
Selamat malam, Mas Isnur. Malam, Mbak Rifana.
Dan pendiri Lokataru.
Mas Haris Azhar. Selamat malam, Mas Haris.
Udah dua kali datang ke sini.
Selamat malam Rifana yang dari Eropa.
Oke, terima kasih.
Oke, ini nggak perlu dibahas.
Karena yang kita bahas ini lebih penting.
Concern dari koalisi masyarakat sipil.
Dan sebagai bentuk concern kami.
Dengan tahun politik nantinya.
Dan juga kita ingin adanya partisipasi publik.
Kita juga mengundang teman-teman mahasiswa.
Yang tergabung dalam Badan Eksekutif Mahasiswa.
Yang sudah bergabung secara virtual.
Nanti bisa bertanya dan juga.
Menyatakan pendapatnya pada saat.
Para narasumber nanti sudah.
Selamat malam teman-teman, terima kasih sudah bergabung.
Oke, dan langsung saja.
Saya mau tanya langsung ke Pak Wamen.
Pak Wamen, ini kan 9 fraksi di DPR.
Sudah sepakat ya.
Sudah ketok palu kemarin di tingkat satu.
Dan akan dibawa ke dalam paripurna.
Saya ingin tanya, apakah kemudian proses pembahasannya
Sudah melibatkan partisipasi publik?
Seperti perintahnya Pak Jokowi Agustus kemarin.
Jadi pada tanggal
9 November kami menyerahkan.
Ada 69 item perubahan.
Dan DPR waktu itu dengan tegas meminta.
Bahwa 69 item perubahan itu.
Harus diberi keterangan.
Itu usulan dari mana saja.
Jadi tidak benar.
Kalau pemerintah buta dan tuli.
Karena kita punya rekod semua.
Itu masukan dari mana saja.
Bahwa kalau ada usulan yang tidak diterima.
Ya memang kita tidak bisa menampung semua.
karena usulan itu
berbeda dengan usulan yang kita terima
Berbeda secara diametral.
Kalau berbeda secara diametral.
Anda mau ambil yang mana? Ya, itu yang.
Jadi satu contoh konkret.
Kita melakukan sosialisasi di provinsi X.
Mereka memang menentang.
Dengan alasan kenapa mengurus private.
Tetapi ke Sumatera Barat.
Kenapa itu delik aduan?
Kenapa bukan laporan? Karena itu melanggar agama.
Itu kalau Anda sebagai pemerintah dan DPR.
Mau milih yang mana?
Itu pasal pasal seperti itu.
Tidak diatur salah.
Berdasarkan putusan MK.
Kita wajib menjelaskan kepada publik.
Mengapa kita mengambil putusan demikian?
Apa dasar pertimbangannya?
Bahwa berbeda secara diametral.
Sampai dunia kiamat.
Tidak akan KUHP ini memuaskan semua pihak.
Tapi sudah ada partisipasi publik yang diserap begitu.
Dalam draft terbaru.
Yang kita belum dapat draftnya ini masih TDL, tindak lanjut.
Belum disebar oleh
Mengapa kami harus menuliskan semua?
Dari mana item B.
Dari mana dan seterusnya sampai 69 item.
Kalau material kami sangat siap.
Saya mau ke Mas Isnur langsung.
Koalisi masyarakat sipil merasa sudah dilibatkan.
Karena pemerintah klaimnya.
Sudah menyerap aspirasi dari masyarakat.
Seingat saya dengan Pak.
Pak Wamen diundang dua kali.
Tertutup di ruangan beliau.
Dan kedua di Grand Melia.
Dengan DPR sekali.
Terakhir kemarin tanggal 14.
Yang formal ya.
Itu forum di mana.
Kemudian menyerahkan secara formal.
Dan diterima oleh DPR gitu.
Walaupun di ujungnya juga kita teman-teman.
Agak sedikit kecewa.
Dengan pernyataan dari Pak Ketua Komisi.
Ada bentuk keterlibatan di situ.
Selebihnya dalam forum-forum yang
Tapi tidak ada.
Tidak ada dialog yang cukup panjang.
Itu yang kami terima.
Demikian Mbak Rifana.
Oke, jadi hanya sosialisasi saja.
Tidak ada masukan yang ditampung.
Kadang-kadang kami kirimkan.
Via beberapa orang.
Bahan-bahan yang kita rasa penting.
Dengan Pak Wamen.
Dengan Pak Arsul.
Dengan beberapa orang.
Yang bisa kita kontak ya.
Kami desakkan beberapa masukan.
Itu senantiasa kita berikan.
Nah, tadi pertanyaannya.
Apakah kemudian berubah?
Lebih banyak yang berubah.
Apa enggak nih?
Kalau menurut teman-teman koalisi masyarakat sipil.
Saya melihat pasal-pasalnya itu.
Memang dipertahankan tetap ada.
Tapi cara mereka.
Cara DPR pemerintah.
Dengan nambah-nambah syarat.
Tapi ada pasal-pasal yang.
Tentang ancaman demonstrasi.
Oke, itu nanti kita bahas.
Soal itu lebih dalam ya.
itu enggak berubah
Tetap ada di situ.
Tapi hanya dimoderasi saja.
Iya, pasal penghinaan presiden misalnya.
Itu nggak bergeser.
Masih seperti itu.
Dari debat yang agak lama waktu itu.
Masih seperti itu saja.
Jadi menurut teman-teman koalisi masyarakat sipil.
Seperti itu, Pak Wamen.
Penyerangan harkat dan martabat presiden.
Itu diberi penjelasan.
Bahwa pasal ini tidak menghalangi kritik.
Salah satu bentuk kritik itu adalah.
Dan itu tidak ada dalam draft sebelumnya.
Jadi tidak benar kalau Isnur mengatakan.
Tidak ada perubahan.
Dan itu adalah berdasarkan usulan.
Dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Krisnadwipayana.
Saya hafal betul.
Karena saya berunding dengan mereka.
Ada 24 universitas di Jakarta.
Dan mereka mengatakan.
Dalam penjelasan bahwa unjuk rasa itu.
Sesuatu yang legal.
Makanya kami tambahkan di situ.
Bahwa salah satu wujud kritik itu adalah.
Dengan unjuk rasa.
di dua ratus lima puluh enam enggak
Saya belum selesai menjelaskan.
penjelasan pada pasal dua ratus delapan belas dua ratus sembilan belas
Untuk semua pasal yang berkaitan dengan penghinaan.
Supaya ada sama standar.
Ada parameter yang sama.
Ada pembatasan yang sama.
Ketika kita menghapus pasal pasal.
Apa yang penghinaan terhadap kekuasaan umum.
Lalu kemudian itu di-merge dalam pasal 240.
Bahwa lembaga kepresidenan.
Kemudian eksekutif itu ada.
Legislatif itu adalah MPR, DPR, dan DPD.
Yudikatif adalah MA dan Mahkamah Agung.
Bahkan kalau dibaca lebih detail lagi.
Tidak hanya kita mengatakan bahwa.
Unjuk rasa itu perbuatan yang legal.
Dan kritik disampaikan dalam bentuk unjuk rasa.
Kita mengutip kalimat dalam undang-undang pers.
Bahwa kritik itu adalah salah satu bentuk pengawasan terhadap kebijakan pemerintah.
Oke, itu dimasukkan dalam penjelasan.
Dalam penjelasan.
itu dalam undang undang pers
Itu masuk ke dalam substansi.
Tapi yang ingin saya tanyakan adalah proses pembahasannya dulu nih, Prof.
Sampai akhirnya ketok palu.
Tapi kalau menurut teman-teman koalisi masyarakat sipil.
Ini banyak pasal-pasal yang masih tetap dipertahankan.
Tapi pemerintah dan DPR hanya memoderasi saja.
Tidak demikian juga.
Artinya pertama, banyak pasal itu ada berapa pasal?
Kami akan menjawab satu persatu.
Dan yang kedua terus terang saja.
Mengapa kemarin dalam ketika kami mendengar masukan dari DPR.
Ada 20 terhadap 23 item.
Kami menyetujui itu.
Karena teman-teman ICJR ini mereka sangat proaktif.
Apa yang mereka sampaikan ke pemerintah.
Itu sama persis dengan apa yang disampaikan ke DPR.
Dan mereka datang dengan rumusan.
Mengapa misalnya pasal mengenai apa namanya rekayasa kasus.
Pasal kekuasaan umum semua kita hilangkan dan.
Karena sudah ada frekuensi.
Jadi lebih mudah waktu itu di dalam persoalan pembahasan.
Jadi kami menegaskan betul.
Karena ada masukan jangan sampai orang unjuk rasa ditahan.
Makanya kata-kata unjuk rasa itu adalah hal yang legal.
Kita kaitkan dalam pasal-pasal penghinaan ini.
Oke, oke, Pak Arsul, untuk prosesnya sendiri ya.
Ini sembilan fraksi sudah sepakat.
Dan kemungkinan besar ini pasti akan disahkan di dalam paripurna sebelum 15 Desember.
Sebelum masa reses nanti selesai ya Pak Arsul ya.
Apakah kemudian ini.
Dilihat prosesnya akan mulus mulus saja.
Atau ya justru masih bisa ada celah untuk penundaan?
Nah, RKUHP ini adalah sebuah RUU yang pembahasannya begitu panjang.
Selama dua periode.
Diajukan oleh pemerintah di pertengahan tahun 2015.
Mulai kita bahas di kuartal ketiga tahun 2015.
Dan DIM, daftar inventarisasi masalah yang kita pakai untuk bahas itu adalah.
sumbangan dari teman teman yang berada di luar negara

Aliansi Nasional Reformasi KUHP.
Itu yang kita pergunakan.
Jadi dari awal partisipasi masyarakat itu kan sudah jelas. Ya.
Tetapi yang ingin saya barangkali tambahkan dari Pak Wamen adalah.
Ada hal-hal yang ya.
Dari sisi perspektif hukum.
Itu memang berbeda sudut pandang.
Misalnya soal pasal pasal yang disebut sebagai apa.
Masuk ke dalam ruang privasi warga negara.
Kemudian pasal-pasal yang cut.
Katakanlah seperti yang paling sering dibahas, dikritisi itu ya.
Soal penyerangan terhadap harkat dan martabat presiden.
Itu sebetulnya bukan soal politis bagi kami di DPR.
Itu cuman kami mau memilih sudut pandang yang mana.
Antara sudut pandangnya teman-teman masyarakat sipil dan para ahli HTN.
Atau sudut pandangnya para akademisi yang berlatar hukum pidana.
Nah, kami tentu tidak memilih kemudian.
Katakanlah mengesampingkan sama sekali.
pandangan dari dpr
Dari teman-teman masyarakat sipil dan hanya.
Makanya kemudian itu yang seperti Prof Edi.
Timbullah rumusan-rumusan baru.
Itu adalah jalan tengah.
Ini termasuk juga berlaku ketika kita membahas pasal pidana mati.
Jadi kalau dikatakan partisipasinya minimal atau apa.
Ini sampai hari terakhir.
Saya bisa tunjukkan WA dari teman teman masyarakat sipil.
Teman-teman itu di balkon.
Kami di bawah.
Itu kita itu terus terang saling chatting.
Kemudian ada perubahan perubahan sampai saya kira di hari terakhir, Prof ya.
Soal apa, ada yang tentu DPR dalam posisi mendesak betul lah.
Contoh misalnya kata dapat pada pidana mati.
Itu untuk menegaskan bahwa memang pidana mati itu kita jadikan sebagai pidana khusus yang bersifat alternatif.
Tetapi memang tidak semua.
Dan ketika tidak semua bukan berarti.
Tidak juga ya.
Tapi sekali lagi karena ada perspektif perspektif lain yang kami juga harus akomodasi.
Itu yang disebutkan tadi. Harus tengahi. Ya.
Saya bisa sebutkan lah.
Bukan hanya yang moderat sih yang.
Yang hapus itu kan banyak.
Coba saya terima teman-teman dari Serikat Tukang Gigi seluruh Indonesia.
Saya dapat masukan dari semua, hampir semua organisasi advokat tentang advokat curang.
Saya terima juga, loh ini kok hanya berlaku.
Kalau menghina hakim kita.
Jadi penegak hukum.
Artinya you dalam persidangan menghina advokat, menghina jaksa juga you bisa terancam.
Itu ya. Ya, contempt of court. Oke.
Jadi kalau dilihat prosesnya kemarin 9 fraksi sudah sepakat semua. Cuma.
Satu yang tanpa catatan.
Ini akhirnya mulus ya.
Satu dengan catatan.
Satu dengan catatan, sorry. Fraksi PKS satu dengan catatan.
Jadi ini pasti akan mulus di paripurna.
Ini 7 tahun.
Nana, kami membahasnya gitu.
Jadi nggak ada alasan lagi ya.
Mas Haris, Anda melihat prosesnya ini memang sudah dikejar waktu karena now or never.
Karena tahun depan anggota DPR semuanya sudah sibuk sekali untuk pemilu.
Jadi pemerintah dan DPR harus mengesahkan akhir tahun ini.
Ini adalah yang paling kesempatan paling terakhir.
Mas Haris, memang dikejar waktu?
Nah, kalau jawaban politisnya begini nih. Oke.
Mungkin kenanya ke Bang Arsul gitu.
Jawaban politisnya begini.
Memang harus kelar sekarang karena mau pemilu.
Kalau nggak ada RUKUHP ini.
Yang kampanye bisa keteteran.
Daripada merepotkan begitu ya.
jadi harus diketahui sekarang
Kata untuk saling mendemarkasi.
Jangan nuding, jangan apa segala.
Jangan kampanye ditanya ya. Nah, itu dia.
Nah, jadi begini, kalau menurut saya.
Kalau dalam hak asasi manusia itu ya di apa namanya ada general principle-nya gitu.
Di situ ada prinsip namanya satisfaction.
Dan yang kedua, dalam hak asasi manusia itu di pasal 25 itu ICCPR itu ada tiga model konsep partisipasi.
Nah, kalau saya kombinasi antara partisipasi sama satisfaction.
Satisfaction sebenarnya dipakainya di proses persidangan.
Tapi saya mau pinjem itu.
Dalam soal proses itu sesuatu yang urgent.
Dalam hak asasi manusia dikenal end and means.
Jadi tujuan dan cara.
Nah, dalam pembahasan soal RKUHP ini.
Saya mau bilangnya begini.
Ini RUKUHP ini kan sebetulnya.
Dia kitab ya, Prof.
Ini Prof Edi ini kan ahlinya.
Kalau dia dibahas dengan menggunakan undang undang TP 3.
Undang-undang TP3 itu kan ngebahas undang-undang.
Bukan membahas kitab.
Membahas kitab konsekuensinya adalah.
Ada banyak isu di sana.
Dari mulai penghinaan, pembunuhan, apa semua segala macam.
Kalau dibikin jadi undang-undang.
kira kira melakukan undang undang tuh prof
Jadi ada ketidakcocokan secara ketatanegaraan.
Antara TP3 dengan membahas kitab.
Dan ini pengalaman kita.
Jangan-jangan kenapa 7 tahun?
Atau jangan-jangan kenapa 70 tahun?
Memang karena kita tidak pernah menyepakati.
Secara ajak gitu.
Tapi untungnya di TP3 itu.
Semua indikator-indikator minimum.
Membahas sebuah produk legislasi.
Tetapi secara substansi yang saya mau katakan.
Ini banyak sekali.
Nah, betul tadi diametral nggak ketemu.
Di daerah A.
Ke sana, ini ke sini mungkin ada standar yang berbeda-beda.
Padahal di buku satunya mengakui.
Nah, jadi kan ini sebetulnya.
Kalau saya mau bilang.
Saya juga bukan mau bilang.
Saya bisa ketawain juga RUKUHP ini.
Sebetulnya membiarkan, mengesahkan.
Hal-hal yang kontradiktif.
Kenyataannya seperti itu secara sosiologis.
Nah, 7 tahun pertanyaannya Rifana.
Yang sudah ke Eropa kemarin.
7 tahun itu menurut saya begini.
Kita nggak punya kesepakatan.
Memang nggak mungkin juga dibahas.
Kesepakatan dengan audiens yang begitu luas.
Mau berapa tahun. Oke.
Tetapi menurut saya sampai hari ini.
Memang ada ketidak.
Misalnya ibu saya tadi pagi.
Tadi siang makan di rumah ibu saya.
Oke, poinnya apa nih Mas Aris?
Masih banyak orang awam.
Yang juga isinya seperti apa sih?
Oke, jadi sosialisasinya belum sampai.
Jadi memang isunya di kalau piramida terbalik.
Isunya agak besar.
Tetapi sebenarnya begitu dia mengerucut ke bawah.
Banyak orang.
Yang masih bertanya-tanya.
Dan itu memang nggak bakal bisa dipuaskan.
Kalau misalnya tadi Prof Edi bilang.
Sudah siap diuji secara material.
Tetapi yang menarik justru.
Kalau dalam pertanyaan Nana.
Sejauh mana tema-tema yang banyak dalam rancangan tersebut.
Dibahas secara signifikan.
Dan juga tepat pada kelompok-kelompok orang tertentu.
Jadi kalau di cross check.
Sebetulnya tema A, tema B yang temanya ada ratusan dalam.
Rancangan kitab tersebut.
Dia tidak dibahas secara kontekstual.
Tapi yang menarik tadi.
Saya mau tanya tuh ke Bang Arsul.
Yang asosiasi dokter gigi.
Nah, dia ngebahasnya pasal apa?
Oke, jadi harus tepat sasaran.
Nah, jadi pasal-pasal tersebut.
Nanti kalau ada yang menguji secara formil.
Atau mungkin siap-siap dari sekarang.
Setiap pasal itu dirubahnya sesuai dengan.
Kalau kita ada orang orang hukum namanya legal standingnya.
Legal standingnya bagaimana?
Jangan sampai dia.
Tukang gigi datang.
oke saya udah paham
saya udah paham poinnya
Udah paham poinnya. Oke, legal standingnya bagaimana Prof jawabannya?
Jadi kembali lagi bahwa.
Setiap pasal yang menjadi kontroversi itu.
Ketika kami harus memilih A dan tidak memilih B.
Satu, ada argumentasi teoretik.
Dan yang kedua.
Kami mendengar usulan yang mana?
Ya itu tadi karena ada secara diametral.
Saya kira menarik yang dikatakan oleh Mas Haris tadi.
Bahwa karena ini terlalu banyak isu.
Lalu kemudian ada hal yang kontradiktif.
Bahwa ketika menyusun satu kitab undang-undang.
Dalam negara yang multi etnis, multi religi, dan multi culture.
Oke, dan ini win-win solutionnya yang sudah.
saya mau nyambungkan nih biar
Oke, singkat saja, singkat saja.
Singkatnya begini sekarang.
Sekarang apa pasal atau pendekatan hukum apa?
Dalam proses ini.
Yang kan dalam hukum kan.
Kalau ada keraguan-raguan.
Tidak boleh dihukum orang. Ini teorinya.
Dalam satu kitab yang diametral seperti
dalam penerapannya juga nanti dikirimkan ke negara lainnya
Yang juga nanti situasi konteksnya juga berbeda-beda.
Apa pola pendekatan kita?
Saya nggak menemukan itu di buku satu.
Persis, sebetulnya ada.
Jadi mengapa demikian, Mas Haris?
Kami selalu mengatakan.
Segala sesuatu ikut pada buku satu dulu.
Dan ini pertanyaan yang persis pertanyaan Mas Haris ini.
Yang selalu kami dapatkan ketika dialog di USU.
Ini bagaimana implementasinya?
Tugas terberat kita setelah KUHP ini disahkan.
Ini adalah memberikan sosialisasi kepada aparat penegak.
Saya selalu mengatakan aparat penegak hukum itu harus diberitahu bahwa.
Ada asas yang melekat dalam penafsiran hukum pidana itu adalah.
Ketika aparat penegak hukum menangani suatu perkara.
Dan itu multitafsir.
Maka penafsiran itu harus menguntungkan orang yang terlapor.
Tersangka, terdakwa atau terpidana.
itu yang harus dipengaruhi
Itu prinsip dasarnya yang harus dipegang oleh penegak hukum.
Nanti setelah sosialisasi ya.
Kalau membahas itu lebih dalam kita nggak akan selesai waktunya.
Tapi karena ada substansi substansi materi.
Ataupun pasal-pasal kontroversi yang harus kita kupas satu persatu.
Ini teman-teman mahasiswa juga sudah gak sabar.
Kayaknya untuk bertanya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.